Yang sangat baik, berita acaranya proses yang sangat baik. Dan dalam praktik di ruang sidang yang di Indonesia yang kami temukan sehari-hari, itu sering kali kita nggak dapat.
Bahkan apa yang diterangkan oleh pihak saksi di ruang sidang sering kali berbeda dengan yang dituliskan oleh panitera di dalam putusan yang berikutnya.
Nah, rekaman para pihak ini menjaga itu lurus terus.
Bahkan bisa jadi bukti di level banding kasasi.
Nah, kalau ini dipersulit justru kami khawatir berdampak serius pada akses keadilan di mana-mana gitu.
Orang publik ya, lawyer dan lain yang selama ini mendampingi dan selama ini mudah untuk merekam izin ke hakim dan lain.
Lain, tambah lagi birokrasinya.
Jadi rumit. Itu kalau diizinkan, kalau enggak.
Asas keadilan menjadi semakin rumit gitu seperti itu.
Oke, silakan lanjutkan.
Nah, yang kedua dalam banyak praktik pengalamannya banyak kemudian sanksi kode etik diberikan kepada hakim dengan berbekal rekaman.
Para pihak merekam, memvideo atau jurnalis merekam di kasus misalnya dulu di Cikesik pengadilan itu ada hakim yang marah-marah, teriak-teriak.
Memposisikan saksi sebagai tersangka, sebagai terdakwa.
Jadi bukti itu yang pertimbangan Bawas dan KY memberikan sanksi etik kepada hakimnya gitu.
Karena dia bersikap imparsial di ruang sidang.
Oke, karena tadi Pak Abdullah mengatakan MA juga terbuka untuk semua masukan dan juga kritik.
Jadi untuk hal yang ini masukan Anda apa?
Agar kemudian kekhawatiran tadi tidak terjadi begitu dengan.
Selama ini diskresi sudah cukup.
Itu di hakim saja.
Jadi para pihak minta izin ke hakim merekam dan lain-lain.
Dan hakim juga mengatur jurnalis di ruang sidang selama ini sudah cukup baik.
Tidak perlu pengaturan.
Dengan izin ketua pengadilan.
Oke, termasuk soal perbaikan risalah, catatan.
Oh iya, itu tentu juga.
Tentu bagian dari perapian pengadilan penting.
Misalnya bagaimana kita bisa melihat sidang itu beberapa yang misalnya risalahnya lengkap.
Kemudian dokumentasi videonya bagus juga.
Kalau misalnya ada apa kejadian, kita bisa dapat akses video itu.
Pak Abdullah, jadi ini juga soal kemudian bagaimana perbaikan yang tadi dia minta apa di.
Diberikan pendapat begitu.
Diberikan masukan oleh YLBHI.
Perbaikan catatan peradilan, risalah.
Agar semua ini begitu detail dan rapih ya.
Dalam peradilan kita itu bagaimana Pak Abdullah?
Kita tidak lagi kemudian soal video dan foto.
Tapi paling tidak agar informasinya ini semuanya dapat begitu.
Bagaimana Pak Abdullah?
Yang pertama kita juga bicara soal foto, video tadi.
Yaitu yang dimaksud foto video sebagai alat bukti.
Atau rekaman rekaman itu merekam proses persidangan.
Itu harus dibatasi dulu.
Jadi kita itu harus fokus.
Kalau tadi yang saya dengar sampai banding, sampai kasasi.
Ini kan berarti foto, rekaman.
Kemudian rekaman video sebagai alat bukti.
Sedangkan yang dimaksud ada izin ketua pengadilan.
Itu adalah apabila foto rekaman itu untuk merekam proses persidangan.
Jadi ini kan sangat-sangat berbeda.
Ini yang perlu dipahami.
Yang kedua mengenai sarana prasarana pengadilan.
Kita ini ada 910 satuan kerja di seluruh Indonesia.
Yang tersebar di seluruh kabupaten kota.
Tentunya sarpras yang ada ya tidak seperti Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi kan cuma satu di negeri ini.
Tentunya masing-masing berbeda sarana dan prasarana.
Jadi ini sudah bergeser lagi.
Itu yang didiskusikan.
Kemudian kalau memang menghendaki.
Seperti Mahkamah Konstitusi itu lebih bijak.
Kalau disampaikan kepada pemerintah dan DPR.
Supaya standar ruang persidangan.
Itu dibuat seperti Mahkamah Konstitusi semua.
Sehingga semuanya mendapatkan.
Fasilitas yang sama.
Soal keterbukaan itu bagaimana, Pak?
Soal catatan catatan persidangan.
Dari pemerintah kan begitu.
Oke, Pak Abdullah, tadi yang dikatakan oleh Bang Isnur.
Soal perbaikan catatan persidangan.
Karena yang ditemukan banyak sekali yang tidak lengkap.
Dan ini bisa merugikan sejumlah orang.
Bagaimana Pak Abdullah?
Ya, catatnya yang bagaimana yang dimaksudkan.
Kalau di dalam proses persidangan.
Di lingkungan peradilan umum.
Adalah berita acara sidang.
Sidang itu yang dicatat adalah pokok-pokoknya saja.
Noleh kanan ditulis noleh kanan.
Jadi itu yang dicatat adalah pokok-pokoknya saja.
Terkait fakta hukum yang terungkap di persidangan.
Yang relevan dengan pasal yang didakwakan.
Dan yang dibuktikan.
Jadi tidak semua yang dilakukan itu.
Kemudian dicatat semuanya.
Ini ya catatan itu berita acara.
Ini sangat tebal banget nantinya.
Jadi itu hanya yang menyangkut fakta hukum.
Yang terungkap di persidangan yang dicatat. Oke.
Oke, baik, baik Pak Abdullah.
Ini sekaligus saya mau mengkonfirmasi.
Jadi dengan aturan ini.
Bagaimana nanti kerja kerja pers?
Yang selama ini kami juga ikut.
Mengawal jalannya persidangan.
Begitu memberikan informasi.
Karena kan tentu ada hak publik.
Untuk mendapatkan informasi.
Ini akan bagaimana?
Apakah memang secara teknis ini juga
Akan diatur sedemikian rupa.
Untuk diatur untuk didapatkan izin.
Kalau kemudian tidak dapatkan izin.
Tidak boleh diliput.
Bagaimana ini Pak Abdullah?
Inilah yang membedakan.
Antara pengunjung sidang.
Dengan teman-teman media.
Dengan pihak yang bersangkutan.
Bersangkutan. Yang
Datang ke pengadilan.
Itu kan tidak hanya para pihak.
Tidak hanya media.
Tidak hanya dari penuntut umum.
Jadi di sini harus dibedakan.
Kalau memang teman media.
Itu kan memberi.
Izin kepada ketua pengadilan.
Berarti akan mendapatkan.
Dengan pengunjung sidang yang lain.
Di sini kan tidak ada larangan.
Yang ada cuma diatur.
Jangan sampai melakukan foto.
Hakimnya lagi serius.
Para pihak lagi serius.
Di hadapan proses persidangan.
Itu kan sangat mengganggu.
Yang itu yang tidak boleh.
Jadi hakim nanti akan mengatur.
Kapan boleh mengambil gambar.
Kapan tidak mengambil gambar.
Jadi ini supaya tertib.
Bukan dilarang kok.
Jadi tadi kan sudah disampaikan.
Oleh narasumber yang lain.
Pak Adrianus tadi.
Jadi dari Anda terakhir.
Kalaupun ada yang perlu diperbaiki.
Agar tadi anda katakan.
Ketemu titik equilibriumnya.
Dari soal perdebatan ini.
Apakah ada juga yang memang
Dalam sistem peradilan kita.
Memang ada apa ya?
Ada perbaikan lah.
Ini harus dilakukan dong.
Kalaupun memang ada hal yang perlu diperbaiki.
Ya, kalau kita baca.
Itu kan mengatur.
Yang berimplikasi pada publik.
Ya juga lawyernya.
7 tentang kewajiban pengadilannya.
Perlu ada dua lagi.
Harus ada rekamannya.
Dan rekamannya itu.
Kemudian lalu menjadi.
Pada situasi khusus.
Bisa diakses oleh.
Oleh lawyer misalnya.
itu kan nggak terlalu mahal kan
Yang kedua juga.
Kalau kita bisa mengenai perilaku.
Menurut saya juga.
Mohon maaf nih Pak Abdullah.
Kami misalnya sering kali mengamati.
Sidang yang berlangsung lelet.
Sidang yang berlangsung.
Bukankah itu juga menjadi satu hal yang
Tadi dalam konteks perilaku ya.
Agar kemudian tadi.
Jangan hanya terkesan publik saja.
Pengadilannya juga kemudian.
Bang Isnur dari Anda.
Bagaimana melengkapi semua?
Ini sebagai pihak yang keberatan.
YLBHI memberikan masukan ini.
Karena ini berdampak serius.
Antara aturan di atas.
Harapan yang dibayangkan oleh pimpinan.
Dengan fakta yang di lapangan.
Itu akan jauh berbeda.
Gapnya sangat jauh.
Yang dipahami kemudian.
Saya khawatir di lapangan adalah.
Bagi pengadilan inilah.
Kira-kira menyembunyikan banyak hal.
ya itu yang di khawatirkan
Selama ini praktik kita dorong.
Untuk terbuka gitu.
Dan kemudian praktik di lapangan adalah ya.
Kita menemukan banyak oknum juga.
Yang nggak mau.
Ruang sidang itu.
Ruang sidang ditangkap.
Direkam oleh publik.
Sehingga dia bisa.
Melakukan banyak hal.
Dalam ruang sidang.
Dan nggak terawasi.
Kami nggak punya rekaman juga.
Dapat bukti yang kuat juga.
Nah, kalau ini terjadi.
Kesempatan buat kita.
Kemudian diminta untuk diperbaiki ya.
Kita tunggu nanti.
Lebih lanjut mungkin.
Dan bisa menjamin agar.
Kalaupun ada aturan ini.
Tidak ada hal-hal.
Yang dikhawatirkan oleh.
Ylbhi dan teman-teman.
Terkait dengan keterbukaan.
Dan juga akses tadi.
Ya, satu hal yang perlu di.
Sampaikan di sini juga.
Perma nomor 1.
Jadi proses persidangan.
Cepat maupun lambat.
Semuanya akan diwujudkan.
Sehingga apa yang akan di.
Ya, apa yang didiskusikan?
Dalam diskusi ini.
Dalam tahun ini.
Paling lambat tahun depan.
Pasti sudah diterapkan.
Karena ini sudah menjadi.
Peraturan Mahkamah Agung.
Dan mulai berlaku.
Ini Januari 2020.
Dari YLBHI dan juga Pak Adrianus, anggota.
Aparatur sipil negara agar menjaga.
Netralitas saat digelarnya.
Pilkada 2020. Tito juga
Akan melakukan upaya percepatan.
Percetakan KTP elektronik sebelum
Kami akan segera kembali sesaat lagi.